sampai jumpa di video selanjutnya
Hei, kamu itu jangan seperti itu.
Kalau mau makan itu bilang dulu.
Apa mungkin dia orangnya?
Mana mungkin ada pendekar seperti orang gila.
Tapi pendekar itu.
Memang tampaknya seperti orang gila.
Aku akan mencoba.
Nah, kabina-bina.
Cik atuh mikir, ha?
Kenapa kamu mengganggu saya?
Jalma keur sare.
Berani sekali kau menyerangku.
Apakah kau tidak tahu?
Raden Purba Menak.
Putra mahkota kerajaan.
Akan kukerahkan prajurit untuk menghajar.
nih makan buat kamu
Nih, makan buat kamu.
Sambal sih.
Serah paman.
ini buat pak man saja
Nih, buat paman saja.
Makasih.
Raden.
Raden mah baik banget ih.
Raden, kok nggak ada lauknya?
Ini punya paman aja, Raden.
Tidak apa-apa, Paman.
Nggak apa-apa, Raden.
Paman mah ikhlas, Raden.
Terima kasih ya Paman Daksa.
Memang benar kata Paman Dharma.
Setiap kita memberi.
Pasti akan dibalas oleh Gusti Nu Agung.
Jaksa, kamu mah kok nggak ada sambal, nggak ada ikannya?
Duh, kasihan banget Daksa.
Ini punya saya aja dah.
Tidak apa-apa, Kakang.
Tidak bisa.
Ayam.
Apa yang menimpamu?
Ada orang yang mencelakaiku.
Raden harusnya mengerti.
Keadaan di luar istana.
Itu sangat berbahaya.
Dan belum lama ini.
Ki Wadak ingin menangkapmu.
Lalu Raden berbuat ulah.
Apa Raden tidak takut?
Paman sudah tahu aku sedang kesakitan begini.
Bukannya ditolong malah dinasihati.
Paman tahu.
Lalu, siapa yang melukaimu?
Aku tidak kenal, Paman.
Tapi dia aneh sekali.
Pada putra mahkota pun.
Dia berani melukai.
Biar paman yang mengurusnya.
Aku minta dua orang memapah Raden Purba Menak ke istana.
Ikut aku mencari pelakunya.
Tuan, tolong.
Saya, Tuan.
Nyi, tolong.
Nyi, anak saya sakit. Saya tidak punya uang, Nyi.
Apa sudah dibawa ke tabib?
Saya tidak punya uang, Nyi.
Bawalah ini ke pasar, Bi.
Dan juallah uangnya pakai untuk berobat anak bibi.
Semoga Sang Hyang selalu memberkahi.
Terima kasih, Nyi. Terima kasih.
Tidak, Dewi. Kita harus segera melanjutkan perjalanan.
Prajurit, lanjutkan perjalanan.

Anaknya kenapa?

Tadi saya diberikan gelang ini sama saudagar itu.
Bagaimana jika saya membelinya?
Supaya bisa membantu anak Bibi berobat.
Cukup, Nyi, cukup.
Kenapa kau terburu-buru?
Aku tidak tahu.
Akhir-akhir ini Abah sering pergi tanpa memberitahu.

Bukankah ini gelang bangsawan tinggi, Nyinawang?
Dan biasanya ini dipakai oleh istri-istri raja.
Ini bukti bahwa rombongan yang aku lihat tadi adalah.
Ningrat Kencana dan orang-orangnya.
Mereka tidak jauh dari sini, Kang.
Sepertinya mereka sedang menyamar.
Tapi mereka tidak bisa mengelabui aku.
Ini kesempatan kita untuk melakukan serangan balasan.
Tapi kali ini aku tidak mau gegabah.
Abah sedang tidak ada.
Dan kekuatan kita tidak cukup untuk menghadapi mereka secara langsung.
Bagaimana jika kita menunggu saat mereka lengah?
Baru kita serang.
Itu baru namanya ide yang sangat cerdas, Nyi Nawang.
Ada apa, Paman?
Jangan banyak bicara. Kalian hadapi aku.
Kurang ajar.
tidak anda tak mahal
jangan letak wigiku disini
Aku.

tindakan kami di dalam situs location